Titi Kamal itu siapa?
Masa kamu nggak tahu?
Saya jalan dulu, Om.
Aku dua kali orang seangkot tahu kalau aku copet.
Pertama, waktu aku operasi sama bos Saeb.
Aku ketemu tukang cilok yang lihat bos saeb di angkot.
Tukang cilok itu ngasih tahu orang yang udah duduk di antara aku sama bos Saeb.
Terus kemarin kita ketemu.
Mira, mantan partner kamu.
Ini tempat kosnya.
Ah, saya mah yang penting ada tempat tinggal.
Gak usah diangkat.

Kecopetan. Iya.

Mulut, tapi pakai.

Gak usah diangkat.
Sekarang kita harus lebih waspada.
Kamu masih ngurus parkir?
Ajun tetap nagih iuran.
Jangan cuma duduk-duduk aja.
Itu cuma kritik dan saran.
Saya di sini aja, Bos.
Mau.
Balik lagi ke terminal.
Suruh ke rumah kamu.
Berarti kamu sudah pulang.
Mau apa Otang disuruh ke rumah saya?
Gak ada yang nengok.
Kagok atuh, Bos.
Teleponnya dari sini.
Kamu lagi di mana?
Lagi jalan ke sana.
Ke rumah saya tuh.
Saya lagi sedih.
Udah berapa hari nggak ada yang nengok.
Kasih kabar kalau udah mau jalan.
Otang udah mau ke rumah saya.
Tapi dia mau.
Kasih kabar kalau.
Yang deket atuh.
Saya mau merangkul kalian.
Kalian itu jangan takut sama saya.

udah punya sim

Hari ini di sini.
Mungkin besok di sini.
Makanya pakai sepatu.
Memangnya kalau pakai sepatu.
Gak bakal sesakit kalau pakai sepatu.
Karena Cecep masih ada di terminal.
Kalau anak buahnya mau aman.
Dia harus pergi dari terminal.
nanti saya bicarainya
Ke Kang Cecep.
Nanti kita ketemu lagi.
Seperti yang kamu ceritain, orang-orang yang pernah ngajar kamu, badannya besar.
Terus kamu diapain?
Terus sekarang gimana?
Iga kamu patah?
Enggak, cuma ditinju perutnya aja.
Tapi rasanya semua isinya jadi mau keluar.
Kamu udah sampai rumah Aloy?
Masih di jalan.
Balik lagi ke terminal.
Istri saya kecopetan lagi.
Dia udah 3 kali kecopetan.
Belum sebulan sudah tiga kali.
Copetnya pasti anak buah kamu.
Eits, jangan menuduh sembarangan.
Tapi saya yakin copetnya anak buah kamu.
Atau mungkin kamu sendiri.
Kamu mau saya laporkan ke polisi?
Kamu mau lapor polisi?
Ya, saya berangkat sekarang.
Saya nggak salah dengar.
Istri saya kena copet.
Saya yang mau dilaporkan.
Bukan karena istri yang kena copet.
Tapi kamu sudah menuduh saya tanpa bukti.
Menuduh tanpa bukti sesungguhnya adalah fitnah.
Dan karena melakukan fitnah.
Kamu berarti.
saya harus melakukan keputusan

dan karena melakukan fitnah

Kalau bukan anak buah kamu.
Atau kamu sendiri copetnya.
Copet di kota Bandung itu banyak.
Meski nggak sebanyak copet di kota.
Kamu ngomongnya jangan ngelantur.
Seperti yang dilansir kantor berita Antara.
Jumlah copet di Kota Bandung sudah sekitar 300 orang.
Dan 6 di antaranya berjenis kelamin perempuan.
Teh, tahu alamat ini?
Itu di sebelah sana, A.
Saya kelewat ya?
Tasnya kenapa kamu nggak buang?
Terus di dalamnya ada bedak, lipstick, sama parfum. Aku mau pakai.
Ada cukuran kumis nggak?
Yang punya tas ini kan perempuan. Ngapain bawa cukuran kumis?
Siapa tahu punya bapaknya kebawa. Kalau ada, buat saya.
5.000 nggak ada.
Kalau buat kamu, jangankan 5.000, apalagi 50.000. 5 perak juga nggak ada.
Duit emak buat beli beras sama buat beli token listrik.
Kamu bukan anak-anak lagi. Udah jebrok. Harus bisa cari uang sendiri. Kerja.
Denny kan lagi nganggur, Mak.
Nyuruh kerja, nggak nyuruh nganggur.
Terusin nyetrika. Nanti emak kasih uang.
Seekor tikus sudah berhasil ditangkap Uhen sama Kun. Peringatan buat Cecep sudah dikirim.
Nggak tahu, belum balik lagi.
Bukannya mau beli kopi?
Kan ngajuin anggarannya dulu ke emak.
Ya udah, sekarang cepet beli, ditungguin si bos.
Ngajuin anggarannya. Ini malah disuruh si emak.
Benerin jet pump, airnya nggak mau keluar.
Belum tahu, doain aja cepat selesai.
Saya balik lagi ke sini. Halo. Kang, aku udah nganggur lagi.
Kamu jangan ngeriri wae atuh. Saya tuh lagi pusing.
Kamu udah gede, urus diri kamu sendiri.
Baju emak yang tadi mana?
Ini mak kena setrikaan.
Astagfirullahaladzim, Denny. Ini baju yang paling lumayan tahu.
Cuma berapanya yang nggak menentu.
Ingat, kamu masih punya hutang.
Hutang sama siapa, Mak?
Sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Silakan kakak, boleh dilihat-lihat dulu kakak.
Sepatu orisinil Bandung buatan Cibaduyut.
Silakan kakak, boleh dilihat-lihat dulu kakak. Sepatu.
Jadi mau ngajak aku kerja di toko sepatu Ajupri?
Mending kamu ke sini dulu, ke toko sepatunya.
Katanya sih terserah Akang aja.
Ya udah, kamu yang atur aja.
Ada yang mau investasi, ikut nyimpen modal.
Aduh, siapa tadi namanya ya?
Pokoknya temennya Serena.
Kalau beneran investasi.
Nggak cuma minjemin duit.
Kalau cuma buat produksi, kita masih ada.
Tapi kata Serena kan.
Kalau jualannya mau bagus, promosinya harus bagus.
Kita perlu tambahan modal buat promosi.
Saya bukan Superman, Kang.
Masa iya dihajar orang segede gitu? Gak apa-apa.
Kamu udah bisa bahasa Inggris?
Dihajarnya di sebelah mana?
Rasanya gimana dihajar raksasa?
Kalau mau anak buahnya aman.
kalau mau anak buahnya aman
Cecep harus keluar dari terminal.
Thank you.
kamu sudah itu
kamu sudah itu
kamu sudah itu
kamu sudah itu
Saya sudah berpikir begitu.
Tapi ini bukan soal kekuasaan.
Bukan soal bisnis.
Ini soal harga diri.
Saya datang ke sini.
Karena kemauan sendiri.
Begitu juga sekarang.
Harus karena kemauan sendiri.
Tapi kalau nggak ada yang nyuruh pergi, bos kan nggak akan pergi.
Bos sengaja balik lagi ke sini karena mau ikut bisnis lagi di sini.
Menurut kamu, saya memang harus pergi?
Tapi intinya memang begitu, ya kan?
Udah nggak mudah, harus yakin.
Umur Akang udah gak muda.
Susah buat memulai sesuatu yang baru lagi.
Harus belajar lagi.
Waktunya nggak banyak.
Sebetulnya sekarang Akang cuma tinggal ngejagain aja.
Yang banyak mikir si Ujang.
Yang banyak gerak.
Si Ujang.
yang banyak gerak si ujang
Terus sekarang si Ujang ada teman mikir.
Ada teman bergerak.
Anak zaman sekarang yang otaknya lebih canggih dari Akang.
Akang jadi tambah yakin.
Yang penting mah bisa tetap jalan.
Gak harus meledak.
Tenang.
Nggak akan meledak.
Kita masaknya pakai kayu bakar.
Bukan pakai gas.
Nggak ada tabung gas.
Jangan bercanda atuh.
Cecep lagi ada masalah.
Dia diancam Darman.
Disuruh Darman keluar dari terminal.
Darman punya dua alasan.
Pertama, Darman punya dendam.
Bukan cuma sama Cecep.
Kedua, Darman ada bisnis sama Bubun.
Bubun nggak terima posisinya digeser Cecep.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Tasik, Tasik, Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Banaran, Banaran, Banaran.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kita udah nggak di bisnis itu lagi.
Kang Mus juga pasti nggak akan setuju.
Tapi Cecep memang lagi perlu dibantu.
Saya ada hutang budi sama Cecep.
Dia yang berhasil nangkep orang yang nipu saya.
Kalau diperlukan buat menghadapi Darman.
Tapi Cecep belum ngasih kabar lagi.
Menurut Mang Uu gimana?
Mau ke sini nggak?
Ya ke rumah mama.
Kok ada apa?
Ya nengokin aku, bawain uang.
Kamu mah selalu aja yang diomongin teh uang.
Kita kan memang selalu butuh uang.
Aku gak enak kalau nggak ngasih uang buat dapur.
Masa cuma numpang tidur sama numpang makan aja?
Mau latihan badminton.
Beneran yang tadi itu copet?
Kok kamu kenal?
Kamu temennya ya?
Kamu copet juga?
Siapa yang jerat kamu?
Kayaknya orangnya waktu itu ngejar-ngejar Willy.
Mungkin karena kamu temannya Willy.
Bukan karena saya temannya Willy, tapi karena saya anak buahnya Kang Cecep.
Terus rencana kamu gimana?
Saya pergi dari terminal, cari kerjaan lain.
Silakan kakak, boleh dilihat-lihat dulu kakak.
Cibuatan Cibaduyut.
Ini toko sepatunya.
Ini mah bukan toko, kios.
Ajupri mau ngajak aku kerja di sini.
Kayaknya Ajupri nggak bisa ngasih gaji seperti yang kamu minta.
Harus cukup buat ongkos, buat makan sehari hari.
Sama buat bayar kos.
Di jalan pulang.
Udah mau sampai rumah.
Bilang ke Kang Mus.
Saya mau ketemu.
Kang Mus gak mau.
Sekali lagi, Jang.
Ini yang terakhir.
Cecep mau ketemu.
Kang Mus nggak jawab apa-apa.
Pagi-pagi udah mau berangkat.
Sama temennya Serena.
Akang mau jalan-jalan dulu.
Mau cari udara sumpek.
Orang lain mah mau cari udara segar.
Akang malah mau cari udara sumpek.
Udara yang seger mah.
Udah tersedia setiap hari.
Di teras rumah kita.
Nggak usah ke mana-mana.
mau kemana kang
Pagi-pagi udah berangkat.
Bener Kang Mus mau pergi umroh?
Iya, ada apa?
Bener Kang Mus mau umroh?
Sampai 30 juta.
Beliin sepatu Adinda aja.
Yang gambarnya daun singkong tiga.
Masih belum-belum juga.
Sudah 2 minggu lebih.
Hampir 3 minggu.
Belum ada tanda-tanda.
Sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong.
Cepet atuh, nanti keburu siang.
Mau berangkat kerja, Neng?
Titi Kamal atau Titi DJ?
Titi Kamal itu apa?
Bukan apa, tapi siapa?
Titi Kamal itu siapa?
Masa kamu nggak tahu?
Saya jalan dulu, Om.
Bentar. Apa?
Aku dua kali orang seangkot tahu kalau aku copet.
Pertama, waktu aku
Ketemu tukang cilok yang lihat bos saeb di angkot.
Udah duduk di antara aku sama bos Saeb.
Terus kemarin kita ketemu Mira, mantan partner kamu.
Dia langsung ngomong ke aku, copet baru.
Terus saya harus gimana?
Kamu, aku kayaknya harus berhenti jadi copet deh.
Terus dipasang di mana mana.
Terus ada tulisan di bawahnya, awas copet.
Mira punya backing, bos saeb nggak berani.
Saudaranya yang di terminal.
Jadi kalau kita mau berhenti jadi copet, kita harus punya backing.
Biar bos saeb takut. Biar dia nggak masang poster yang isinya foto kita.
Terus ada tulisan di bawahnya, awas copet.
Kalau nggak ada backing?
Ya terserah kamu.
Mau terima resiko kota Bandung tahu kalau kita copet?
Jalan, nanti kita terlambat.
Kemarin dia bilang mau pergi dari terminal, mau cari kerjaan lain.
Kenapa Akang nggak bilang kalau mau ke sini?
Saya harus lapor ke kamu dulu.
Orang yang sekarang pegang terminal.
Ada masalah apa?
Sampai kamu tiga kali minta Ujang bilang ke saya.
Kalau kamu mau ketemu saya.
Saya Pergi dari sini. Iya, Kang.
diam dua suara depan
getar dulu kang
gua yang ngeduk nye
gua yang karin
Sampai jumpa.
sekarang kau rindukan aku